Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang ibu di Pasuruan Kamis pagi menjadi korban tabrak lari.
Korban langsung meninggal seketika.
Sementara sang suami yang berada di sampingnya.
Menangis histeris melihat istrinya sudah tidak bernyawa lagi.
Paidi Subagio langsung menangis histeris saat melihat istrinya Juhriah.
Terbujur kaku bersimbah darah di hadapannya.
Juhriah meninggal dunia seketika di lokasi kejadian dengan luka parah pada kepalanya.
Pasangan suami istri ini merupakan korban tabrak lari sebuah truk.
Di Jalan Raya Purwodadi, Kabupaten Pasuruan, Kamis pagi.
Kecelakaan tersebut berawal saat korban mengendarai motor berboncengan.
Dari arah utara ke selatan hendak mengantar istrinya mengajar di salah satu sekolah dasar.
Namun ketika hendak berbelok arah, keduanya terjatuh akibat dihantam truk.
Ironisnya, usai menabrak korban, truk melarikan diri.
Mau ngajar. Ngajarnya di mana?
Guru SD. Ya, guru Madin juga dari SD.
Itu tadi berboncengan.
Sama suaminya ya?
Selanjutnya Paidi yang juga terluka parah dievakuasi dengan menggunakan mobil pick-up.
Sementara jenazah Juhriah dievakuasi dengan ambulan ke Rumah Sakit Bangil guna dilakukan visum.
Sementara pihak kepolisian masih melakukan pengejaran terhadap truk yang menabrak korban.